Ya, dan sebelumnya jenazah Ratu Elizabeth II meninggalkan Istana Buckingham untuk disemayamkan di Westminster Hall.
Di mana warga diizinkan untuk memberi penghormatan terakhir kepada mendiang Ratu Elizabeth II.
Saat peti jenazah dibawa, Raja Charles III dan kedua putranya mengiringi dengan berjalan kaki di belakang peti mati.
Raja Charles III bersama ketiga saudara dan dua putranya mengiringi perjalanan kereta kuda yang membawa peti jenazah Ratu Elizabeth II.
Keluar dari Istana Buckingham menuju Westminster Hall, London, Inggris.
Warga memenuhi pinggir jalan yang dilalui iring-iringan peti jenazah.
Sepanjang jalan menuju Westminster Hall juga dipenuhi bendera.
Peti jenazah Ratu Elizabeth II akan disemayamkan di Westminster Hall selama 4 hari.
Hingga menjelang prosesi pemakaman.
Mulai pukul 5 sore waktu setempat, warga Inggris diperbolehkan memberi penghormatan terakhir kepada mendiang ratu.
Tak sedikit warga yang meneteskan air mata saat berada di samping peti jenazah.
Saat mengiringi peti jenazah, semua anggota kerajaan mengenakan pakaian militer kecuali Pangeran Harry dan Pangeran Andrew.
Dikutip dari cnn.com, protokol kerajaan memang tidak mengizinkan Pangeran Harry mengenakan seragam militernya.
Selama prosesi pemakaman Ratu.
Protokol Istana Buckingham menyebut hanya anggota keluarga kerajaan yang masih bertugas.
Yang diperbolehkan memakai seragam militer untuk acara besar, termasuk saat prosesi pemakaman dan masa berkabung.
Seperti diketahui, Pangeran Harry telah mengundurkan diri dari tugas kerajaan.
Dan memilih pindah ke Amerika Serikat bersama istri dan anaknya sejak 2012.
Juru bicara Duke of Sussex menyatakan.
Pangeran Harry akan mengenakan jas resmi atau morning suit selama prosesi pemakaman Ratu Elizabeth II.